Tersembunyi di tengah-tengah permukiman di kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Sebuah rumah menjadi saksi kehidupan maestro Indonesia Basuki Abdullah.
Rumah itu kini menjadi Museum Basuki Abdullah sesuai wasiat sang maestro yang meninggal pada 1993 silam.
Museum ini didirikan pada peresmiannya itu tanggal 25 September 2000.
Diresmikan oleh Bapak I Gede Aridike pada waktu itu selaku Menteri Kebudayaan dan Pariwisata.
Museum ini menyimpan berbagai koleksi dan karya Basuki Abdullah semasa hidup.
Tercatat, museum ini mengoleksi
Lukisan karya Basuki Abdullah, 720 barang seni koleksi sang pelukis, dan 3.000 buku bacaan sang maestro.
Beberapa koleksi lukisan seperti potret para petinggi negara dunia.
Wajah cantik para wanita yang pernah dilukis Basuki dan lukisan hasil imajinasi sang maestro.
Di museum ini pula terdapat sebuah kamar yang merupakan tempat Basuki Abdullah istirahat hingga untuk terakhir kalinya.
Itu asli seperti pada saat Pak Basuki Abdullah tinggal, beliau tidur di sana.
Dan itu penataan keseluruhan itu kita serahkan ke Ibu Nataya, Narat, istri beliau.
Basuki Abdullah adalah pelukis yang menjadi langganan Bung Karno semasa menjabat Presiden Indonesia pertama.
Lukisannya yang terkenal di antaranya adalah lukisan Bung Karno, Joko Tarub, dan Nyi Roro Kidul.
basuki meninggal seribu sembilan ratus sembilan puluh
Silam setelah menghalau perampok yang masuk ke rumahnya.
Rumahnya pun kini dijadikan museum untuk mengenang sang maestro yang terkenal di seantero dunia.